Selesai sudah perjalanan sidang kasus penyebaran ujaran kebencian dengan terdakwa I Gede Ari Astina alias Jerinx.
Jering divonis hukuman penjara 1 tahun 2 bulan.
Lalu bagaimana perjalanan kasus yang melibatkan drummer band Superman Is Dead ini? Berikut informasinya.
Kasus ujaran kebencian ini berawal dari unggahan Jering di akun Instagramnya.
Dalam unggahan ini, Jerinx menyebut Ikatan Dokter Indonesia IDI sebagai kacung WHO.
Pernyataan ini dikeluarkan Jerinx di mana semua orang yang akan melahirkan harus menjalani tes COVID-19.
Unggahan ini membuat Ikatan Dokter Indonesia Bali geram.
Pada 16 Juni 2020, IDI Bali melaporkan Jerinx ke polisi atas dugaan pencemaran nama baik dan ujaran kebencian.
Terkait laporan ini, polisi kemudian meminta keterangan sejumlah saksi termasuk Jerinx.
Sempat tidak memenuhi panggilan pertama, Jerinx akhirnya datang ke Polda Bali pada 6 Agustus didampingi kuasa hukumnya.
Tanggal 12 Agustus 2020, polisi menetapkan Jering sebagai tersangka kasus ujaran kebencian.
Usai ditetapkan sebagai tersangka, Jerinx langsung ditahan di rutan Polda Bali.
JRX dijerat pasal 28 ayat 2 Undang-Undang Informasi Transaksi Elektronik ITE.
Pada 10 September, Pengadilan Negeri Denpasar menggelar sidang perdana dengan terdakwa Jerinx secara virtual.
Agenda sidang adalah pembacaan dakwaan oleh jaksa penuntut umum.
Jering sendiri melakukan walkout sebagai protes sidang yang digelar secara online.
Permintaan Jerinx untuk sidang secara tatap muka langsung dikabulkan Majelis Hakim Pengadilan Negeri Denpasar dalam sidang ketiga pada 13 Oktober 2020.
Sidang ini menghadirkan saksi dari Ikatan Dokter Indonesia.
Dalam sidang yang digelar pada 3 November 2020, jaksa penuntut umum menuntut Jerinx dengan hukuman penjara selama 3 tahun.
Dan denda sebesar 10 juta rupiah subsidiar 3 bulan kurungan.
Dalam sidang pledoi yang digelar pada 10 November, Jerinx memohon kepada majelis hakim untuk diberikan hukuman percobaan atau tahanan rumah jika nanti dirinya divonis bersalah.
Menjaga istri serta mertua dan harus menafkahi keluarganya menjadi alasan Jerinx.
Setelah menjalani serangkaian persidangan selama sekitar 3 bulan, pada 19 November kemarin, majelis hakim menjatuhkan vonis terhadap Jerinx.
Suami Nora Alexandra ini divonis hukuman 1 tahun 2 bulan penjara.
Dan denda sebesar 10 juta rupiah.
Apabila denda tidak dibayar, diganti dengan kurungan 1 bulan penjara.